Film animasi karya anak bangsa ini direncanakan mulai tayang di bioskop Inggris pada 15 November mendatang. Selain itu, film bertemakan konservasi alam dan satwa liar ini.
Akan ditayangkan di sejumlah negara di kawasan Amerika Latin, Afrika, dan Malaysia.
Menurut Lucky Lukman Hakim selaku produser film Ricky Rino,
Saat ini pihaknya masih mengusahakan kerjasama dengan distributor Hollywood.
Agar Ricky Rino dapat menembus pasar film animasi keluarga di Amerika Serikat.
Kita mempunyai teman-teman distributor di luar negeri.
Nah, sekarang mereka kita kasih IP kita yang baru, Ricky Rhino.
Yang mereka cukup suka dan karena tema yang menarik mengenai konservasi dan satwa langka.
Ricky Rino versi internasional ini juga dapat ditonton dalam format streaming eksklusif.
Melalui platform aplikasi berbayar. Talking about your horn.